Kenapa harus dipingit? Dipingit itu karena sebagai cawapres atau sebagai apa, Pak?
Dipingit itu kalau bahasa Jawa penganten itu kan sudah jelas ada calonnya.
Sudah jelas ada calonnya, tinggal siraman, tinggal mempersiapkan hal-hal spiritual.
Kalau yang lain-lainnya sudah ada tim yang rembuk sendiri.
Kenapa, Mas? Jadi, karena kan justru jelang jelang pendaftaran ke KPU biasanya justru ramai untuk sosialisasi capres cawapres ini.
Malah justru diam, alasannya kenapa?
Ya, kenapa harus Viking gitu?
Ya, itu karena kita nunggu waktu nanti pada saatnya.
Pada saatnya kalau temanten kalau sudah sampai hari H ya sudah.
Karena ini menurut kami sudah cukup Gus Muhaimin untuk mensosialisasikan diri dan lain sebagainya.
Nah ini tinggal teman-teman, ibaratnya kan tinggal ngurus uborampenya lah.
Kelengkapan-kelengkapan pernikahannya itu sudah diurus oleh tim dari DPP.
Ya, agar Gus Muhaimin lebih fokus persiapan.